Agus Kuncoro, tukang sol sepatu yang mangkal di emperan toko kasur tepat di pintu masuk.
Pasar Ajibarang Banyumas ini memiliki cara unik untuk menarik pelanggannya. Pria yang akrab dikenal
Dengan panggilan Kuncoro ini memainkan beberapa trik sulap di lapak sol sepatu miliknya. Warga.
Desa Ajibarang Wetan, Kecamatan Ajibarang, Banyumas ini sudah menekuni pekerjaan tukang
Sol sepatu selama hampir 3 tahun. Setiap hari Kuncoro membuka jasa sol sepatunya mulai pukul
Pagi dan tutup pukul 3 sore. Sejak dihantam pandemi COVID-19 dan kenaikan harga BBM, para
Pelanggannya yang mayoritas pengunjung pasar berkurang. Sepinya pelanggan tentu mengurangi.
Penghasilannya. Apalagi dengan kenaikan BBM ini otomatis saya agak sepi gitu ya. Terus saya punya.
Cara bagaimana supaya si pelanggan itu pada datang ke sini, senang ke sini. Makanya saya kebetulan punya.
Beberapa trik sulap untuk menarik pelanggan. Agar meyakinkan pelanggan, ia berdandan mengenakan
Hitam dan sepatu putih layaknya seorang magician. Beberapa trik sulap yang pernah dipelajari juga.
Dimainkan di hadapan pelanggan. Di antaranya trik dompet api serta menyulap obor menjadi bunga.
Karena sepatunya hasilnya bagus kalau bisa di sini. Kebetulan ini tukang soundnya pinter.
Main sulap. Akhirnya aku sambil nonton, sambil nonton juga sih. Terhibur juga ya? Alhamdulillah, senang sekali nih.
Harganya standar, umum. Para pelanggan tercengang melihat Kuncoro si tukang.
Sol sepatu ini ternyata mahir bermain sulap. Pelanggan mengaku senang dan terhibur sambil
Menunggu sepatu mereka diperbaiki. Kusworo, Banyumas, Jawa Tengah.